Kita ke informasi selanjutnya, CNN Indonesia bersama JK Records menyelenggarakan konser bertajuk Senandung Rindu yang digelar pada Sabtu malam di Gandaria City Hall, Jakarta Selatan.
Selain penampilan yang spektakuler, ada pula gala dinner yang tidak kalah nikmat.
Oh, sangat senang sekali, sangat senang banget. Karena ini suatu momen yang luar biasa, yang betul-betul spektakuler dan benar-benar seru loh acara ini, benar-benar aku juga puas, apa ya, benar-benar gembira banget deh. CNN.
Indonesia bersama JK Records menyelenggarakan konser bertajuk Senandung Rindu yang digelar pada Sabtu malam di Gandaria City Hall, Jakarta Selatan.
Panggung GC Hall dimeriahkan oleh bintang ternama di era 80-an seperti Heidi Diana, Obbie Messakh, Dian Piscesa, Chintami Atmanegara,
Meriam Belina, juga Lucky Octavian dan Marcel Siahaan.
Sebelum menikmati alunan musik dari tujuh bintang tersebut, Senandung Rindu mengadakan gala dinner yang dimulai pukul 7 malam.
Gala dinner tersebut didukung oleh catering Nendia Prima Rasa yang menyediakan lebih dari 500 porsi makan malam bagi penonton serta penyanyi Senandung Rindu.
nendia prima rasa yang telah berdiri selama sembilan belas tahun berhasil memuaskan lidah penonton

Di Malam Senandung Rindu dengan menu unggulannya seperti nasi daun jeruk, soto Betawi, lontong cap gomeh, dendeng balado, serta coklat melted sebagai hidangan penutup.
Nah, untuk Senandung Rindu ini memang special treatment dari Nindya Primarasa karena memang di sini Nindya Primarasa akan menyajikan makanan yang sesuai dengan cita rasa dari kami.
Dan juga tagline dari Nindya Primasi, tradisi membahagiakan.
Jadi kami akan memberikan sesuatu menu makanan yang bisa membuat
Rasa bahagia itu timbul sendiri.
Hal ini pun terbukti dari pernyataan artis serta penonton yang menyantap hidangan Nendia Primarasa.
Mantap, enak, segar.
Kok seger ya makanannya, higienis semua.
Oh, cateringnya enak sekali.
Saya sampai mau nambah nih.
Cuman kalau nggak mikir malu, mau nambah sebenarnya.
Enak sekali rasanya, sedap.
Bisa ada rasa manis, asin, semuanya lengkap.
jadi tidak ada
Ada kekurangan deh. Oke, saya bilang oke, rasanya enak banget.
Heidi menambahkan selain rasa yang nikmat, penyajian yang higienis juga menjadi sebuah poin tambahan.
Yang membuatnya menyantap hidangan tersebut tanpa ragu.
Ia berharap cita rasa yang nikmat serta pelayanan yang memuaskan akan dapat dipertahankan oleh Nendia Prima Rasa.
Lorenzi Agata, Julian Asri, Jakarta.